Kementerian Kesehatan mengingatkan agar masyarakat tetap waspada terhadap penularan COVID-19.
Walaupun pemerintah pusat telah memberikan pelonggaran aktivitas masyarakat.
Jurubicara vaksinasi COVID-19 Kementerian Kesehatan, Nadia Siti Tarmizi mengatakan,
Ada beberapa daerah yang mengalami peningkatan pemeriksaan PCR dan positivity rate.
Untuk itu, Nadia meminta kepada pemerintah daerah tidak terlena karena adanya pelonggaran.
Namun terus meningkatkan testing dan tracing yang lebih luas.
Jadi ini yang menjadi upaya utama adalah testing dan tracing yang harus tetap sesuai dengan target yang sudah ditentukan ya.
Jadi artinya kalau kita testingnya banyak, kemudian kita tracingnya banyak, kita bisa melokalisir segera kasus-kasus tersebut ya.
Yang kedua adalah memastikan protokol kesehatan.
Jadi kembali lagi nih ya, karena salah satu untuk memutuskan penularan, menurunkan angka positif itu.
Prokes harus tetap kita tegakkan ya.
Mulai dari kita tahu masyarakat kan kalau sudah kurang laju penularan ataupun resiko jadi sakitnya berkurang.
Kan biasanya prokesnya sudah mulai rendah.
Artinya memakai masker, menjaga jarak di tempat-tempat publik itu tetap kita himbau.
Nah, yang terakhir ya vaksinasi.
Percepat vaksinasi terutama pada lansia.